Ini masih bagus. Bulu ketek tumbuhnya bulu. Coba kalau bulu ketek tumbuhnya toge.
Enak lo tinggal nyanyi.
Lu yakin tuh? Kagak nyusahin tuh. Lu gondrong kalau lu ngaji, ah? Repotin kenapa kok ngaji? Pakai nanya lagi. Ayo ngaji. Ayo, udah ngaji. Ayo ke sana, woi. Woi, gua ke sana, woi. Woi, ke sana. Orang musola.
Dibuka, dibuka, mari kita tadarus. Dari kulu ya. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil.
Ar-Rahman. Astagfirullahaladzim. Cepi, Cepi, bangun! Ayo, bangun, bangun. Astagfirullahaladzim. Bangun, bangun, melotot, melotot, melotot. Nah, Cepi, Ajo, kawan-kawan lu pada ngaji semuanya, tadarus.
Semuanya. Cepi, Ajo, pokoknya engkong kagak mau tahu. Ntar rambut lu yang gondrong, engkong potong.
Pokoknya Kong potong. Jangan dipotong dong. Kan rambut Ajo kan disukain sama Siti. Iya, Kong Haji. Masih kecil, cewek mau diomong. Pokoknya kagak, gua potong.
Baru ganteng nih. Diam lo.
Udah kayak jenggot naga. Eh, deh abang, kagak lihat ngapa bang? Ini jenggot dipotong jatuh, numbuh lagi, pengen potong jatuh, nimbu lagi. Tuh lihat tuh, tumpuk begini kagak rapi-rapi. Potong udah alot banget kayak kerupuk. Alot lah dia juga pada. Terus kudu diapain? Nggak alot, dibonding aja kali. Bonding. Kudu ke salon.
Kalau enggak dipotong segi. Ayolah, diapain kedan, yang penting jadi cakep. Atau dikepang, biar rapian gitu. Terserah dah. Jangan.
Jeceng begini. Sayangnya ya dah. Lah, lu ngapain sih ngurusin si Ipan buluk? Bang sayur udah dekil.
Ganggu orang pacaran aja. Ingat Pak Gino, kalau orang lagi berduaan yang ketiganya setan. Oh, ketiganya setan. Iya. Kapan lu biang?
Gantian gue dicukur.
Kagak lihat gua lagi dikeprang apa? Kepang, kepang, udah rambut dikepang. Aduh, gua udah gak betah mati lah. La, la, la, la. Lu tinggalin tuh si Pan Buluk. Nih sekarang gantian nih. Nih, lu cukur nih. Ketek gua.
Kagak lihat apa orang lagi bermadu kasih, lagi pacaran. Lagi pacaran, lu pikir dulu.
Dong. Itu si Ella itu pembantu gua.
Pacar gua. Gua duduk yang bayar dia sembarangan aja. Pak Gino cerewet banget sih. Najis semua, Pak. Pak Gino, ada jauh aja kalau kita kayak dipentogin ya ngirup baunya. Lagi deket, Pak. Sama.
Ini masih bagus. Bulu ketek tumbuhnya bulu. Coba kalau bulu ketek tumbuhnya toge.
Lah, enak lo tinggal nyayur pagi-pagi. Gue juga bau. Cepat apa lah, gue udah germutak banget lah. Pak Gino tuh keteknya udah punya ciri khas baunya. Oh, gantian.
Pulang-pulang sembarangan belum kelar nih.
Ini lagi dikepang. Gimana? Udah mirip Ahmad Dhani kan?
Gani, lu mirip situ si Pepi. Kalau nggak Pepi ya Peang.
Mak, dah segala pakai dibungkus begitu.
Iya.
Yang Eya mau ngepangin bulu ketek.
lo kayak mau ngedot pesek
Ini kan ujungnya adanya di dalam, Pak. Yang di dalam yang bau.
yang di dalam yang bau
Dengan ketek.
Ya, ngeliat ketek sama ngeliat muka Pak Gino sama anaknya.
Makan nih, makan nih, makan, makan.
Makan tuh. Makan sembarangan, sembarangan, sembarangan lu.
Aduh, gimana?
Mana nih alis gua?
Jadi petak.
Tidak.
Bisa nemu kagak ya?
Bisa nunggu.
Mati gua, Kang Dangdut.
Pasti kehilangan makhluk Tuhan paling seksi.
Ini apa sih namanya?
Buat apa ini?
Tante Mak, bagi duit dong.
Duit lagi, duit lagi, lu kagak tahu apa.
Ngapain tuh rambut lu, Cep?
Kok lu begitu?
Ah, Cepi sebel ditanya mulu.
Tuh anak apa ya?
Ditanyain malah ngomong aja.
Mulai nggak bener dah.
Untung laki gua bener.
Cuma ada genit aja.
Gua harus cari akal ini. Gimana ya?
Lu kagak lihat? Ini namanya ketek.
Bulu. Ketawa. Apaan sih itu, Be? Itu bulu apa ketek?
Ini gara-gara si
Si Ella nih, gue pakai
Penyuburnya begitu gue pakai.
Mak, gua geli banget ini, Mak. Tolongin gua, Mak, tolongin gua.
Nggak ada.
ben tuh ada diet
Mana ya?
Nya si Ella nih.

Kalau nggak ketemu gua, aduh, alis gua.
Mana ya?
Aduh.

Elah, elah.
Mana kagak ada orang lagi.
Perasaan ada kodok. Kodok apa biang? Kodok apa biang?

Aja kali. Perasaan tadi.
Lihat kagak ada setan kali ya.